Kita sudah periksa 7 saksi. Nah, sudah ada beberapa nama yang keluar. Namun kita nggak boleh serta-merta langsung menentukan itu tersangkanya.
Tetap dua alat bukti harus dipenuhi dulu, setelah itu baru kita bisa kasih tahu siapa tersangkanya.
Nanti saat penetapan tersangka, saya akan preskon lagi dengan kawan-kawan di sini. Kita akan update terus.
Perkembangan kasus. Alat bukti yang kita amankan berupa apa?
Sementara pakaian-pakaian ya, pakaian-pakaian dari korban. Jadi ada celana panjang, celana dalam, sampai dalaman, semuanya kita amankan.
Sejauh ini dan dari bukti-bukti video itu, ada berapa seorang sih yang kemungkinan menjadi tersangka?
Ini estimasi saya belum berani mengestimasikan ya, karena memang di video itu kan ramai sekali.
Pelan-pelan kita ambil, mudah-mudahan masyarakat bisa lebih kooperatif dengan Polri sehingga kita bisa cepat penyidikan.